Jangan dulu menolak.
Kau hanya perlu mengikuti peraturan.
Yaitu membayar upeti.
Akan dilindungi oleh kerajaan Burangga.
Sampai darah penghabisan.
Aku tidak sudi.
Menyerah dengan orang seperti kau.
Apalagi menyerahkan harga diriku.
Orang seperti
Bagaimana maksudmu?
Aku tidak sudi jadi pengkhianat.
Aku lebih baik mati.
Daripada aku mengkhianati Pajajaran.
Aku masih tidak berpikir.
Ke mana mereka pergi?
Kita harus menemukan.
Itu.
Jika kita tidak menemukannya.
Maka penduduk tidak bisa disembuhkan.
Tapi ke mana mereka menghilang?
Ledakan apa itu?
Ya Allah, Raka.
Mereka datang.
Neraka.
Kau benar, Rai.
Cilaka ini mah, Min.
Aku
Aku
tidak ada apa apa
hilah kaini mamin
Sudah aku bilang.
Kau tidak akan pernah bisa mengalahkan.
Ternyata dia masih bisa bertahan.
Aku akan ke dalam pondok.
Untuk mencari obat penawarnya, Paman.
Sepertinya mereka tidak ada habisnya, Raka.
Kau benar, Rai.
Kenapa mereka tidak merasakan sakit atuh Amin? Bener aman kudu kumaha tuh ya teh? Kudu kumaha tuh ya teh? Kenapa jika